Selain dapat menikmati siaran TV di cnnindonesia.com.
Tim dari cnnindonesia.com telah mengembangkan layanan lebih dari aplikasi di ponsel pintar.
Dan sekarang kita bisa menikmati CNN Indonesia di jam pintar kita atau di smartwatch kita.
Untuk menjelaskannya lebih dalam lagi sudah ada Cahyanto Ariwibowo.
Halo Ari, terima kasih sudah datang di cnnindonesia.com.
Kita bicara mengenai pengembangan aplikasi dari cnnindonesia com.
Apa yang terbaru?
Yang terbaru kita di sini ada fitur orang bisa membaca berita dengan mudah di wearable device mereka.
Contohnya seperti ini.
Ini saya pakai smartwatch dan ini connect ke smartphone saya.
Dan ini platformnya Android.
Dan nanti saat saya menerima notifikasi seperti breaking news gitu ya.
Breaking news itu akan masuk di smartwatch saya dan juga di smartphone.
Tapi akan memberikan getaran di tangan saya.
Ada notifikasinya gitu ya.
Jadi saat saya melihat getaran apa merasakan getaran itu.
Langsung nanti kan pas ngeliat, oh ini ada berita nih.
Dengan mudahnya kita bisa membuka tanpa harus mengambil smartphone.
Setelah itu misalnya kita pengen untuk melihat berita.
Tinggal klik aja aplikasi CNN Indonesia.
Lalu kita tinggal scrolling aja, oh deskripsinya seperti ini.
Kalau kita malas baca nih, buat teman-teman yang malas baca.
Tinggal bilang ke smartwatch-nya aja udah bacakan dengan fitur bacakan.
Oke. Smartfren mengklaim menelpon melalui VoLTE berbeda dengan fitur panggilan di WhatsApp.
Line atau.
Wow, jadi ada yang membacakan gitu tiba.
Nah, kita ada teknologi, kita pakai Google Text to Speech sih.
Manfaatnya untuk kita nih apa nih dengan teknologi marka ini sebenarnya?
Manfaatnya adalah menyimpan berita yang belum kita selesai baca secara utuh semua.
Dan suatu saat misalnya ada judul berita yang ada di artikel terbaru menarik.
Cuman kita belum sempat baca, kita bisa save dulu di situ.
Jadi misalnya contoh yang ini kan cukup menarik nih.
Habis itu, ah bacanya nanti aja deh, simpen dulu aja di halaman marka.
Nanti saat kita mengakses menu marka, artikel-artikel yang kita udah save di situ.
Bisa kita baca untuk di kemudian hari.
Orang Indonesia terutama gemar sekali yang namanya men-sharing informasi berita kan.
Nah, ini kita kasih fitur juga di sini.
Kita suka banget tuh bagi-bagi ya, apalagi kalau ada foto kita.
Makanya selain fitur bacakan, aplikasi CNN Indonesia juga ada fitur bagikan.
Kalau di share akan muncul.
Tek, dia.
Muncul di situ mau share ke siapa.
Misalnya share ke Facebook gitu, tinggal kita klik aja Facebooknya.
Nanti dia akan langsung tampil halaman Facebook, kita tinggal klik aja post.
Setelah wearable device melalui smart watch kita sudah bisa mengakses berita-berita terbaru di cnnindonesia.com.
Apa selanjutnya nih, Ri?
What next untuk cnnindonesia.com?
Pengembangan seperti apa yang kemudian ke depannya untuk memanjakan para pemirsa, para pembaca.
Baca portal berita cnnindonesia.com supaya lebih mudah dan lebih menarik ini.
Untuk fitur selanjutnya ditunggu aja gitu karena.
Masih rahasia, bukan rahasia juga ya, karena.
Jadi untuk fitur selanjutnya tentunya kita harap kita sebagai portal berita yang akan menjadi selangkah di depan dari kebutuhan teknologinya sendiri.
Jadi setiap teknologi terbaru, kita bocoran sedikit sih, nanti ada teknologi untuk Chromecast gitu.
Jadi dengan mudah menyaksikan.
Berita-berita CNN TV dan juga video-video dari CNN Indonesia itu langsung bisa di mirroring ke Google Chromecast gitu.
Jadi nanti nextnya development kurang lebih seperti itu.
Tapi itu kita sedang digarap dari teman-teman tim IT kita, jadi kurang lebih seperti itu.
Tapi dengan aplikasi dan teknologi sekarang ini kita sudah lumayan selangkah maju di depan ya.
Untuk memanjakan para pemirsa dan juga para pecinta cnnindonesia.com.
Terima kasih, Ari.
Sudah berbincang di CNN Indonesia Tech News.
Mudah-mudahan terus berinovasi ke depannya supaya bisa memanjakan kita semua dengan berita-berita terbaru, terhangat.
Tapi bisa ditonton atau bisa disaksikan atau bisa dibaca di semua wearable device.